Nasib anak-anak pelaku teror telah membawa mereka menjadi anak Indonesia yang terjaring dalam lingkaran terorisme.
Bagaimana kisah mereka bergelut melawan stigma dan berjuang agar tidak menjadi teroris baru?
Saya tidak ingin sesudah saya sadar, anak saya menjadi teroris-teroris baru yang akan merusakkan negeri ini.
Ikuti penelusuran tim CNN Indonesia dalam program spesial Anakku Tidak Akan Jadi Teroris.
Senin, 23 Juli, jam 9.30 pagi di CNN Indonesia.